Almarhum Eril Aryo Ristanto Dardak, adik dari Bupati Trenggalek Emil Dardak,
Dimakamkan di TPU Tanah Kusir Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Keluarga almarhum mengaku sudah ikhlas dengan kepergian Eril.
Di tengah suasana duka, jenazah almarhum Eril Aryo Ristanto Dardak.
Adik Bupati Trenggalek Emil Dardak diturunkan ke liang lahat.
Kepergian Eril yang mendadak meninggalkan duka bagi keluarga, kerabat, dan teman kampus almarhum.
Kakak kandung almarhum Emil Dardak mengatakan keluarga sengaja menolak proses autopsi.
Karena telah mengikhlaskan kepergian almarhum.
Ya Anda bayangin gimana kalau harus dibuka, dibelek gitu, kita sudah ikhlas kok.
Kita ikhlas bahwa memang ini Allah memanggil.
Tadi saya memandikan sendiri, saya melihat sendiri.
Bahwa tadi si pihak ustadz yang bantu memandikan.
Kalau di daerah kita sebutnya modin.
Itu juga mengatakan, wah ini jantung, karena yang biru hanya dari sini ke atas. Jadi ya.
Saya rasa saya harus menguatkan.
Keputusan itu saya yang ngambil juga karena saya harus menguatkan orang tua saya.
Sementara itu, petugas Polrestabes Bandung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di tempat Eril ditemukan meninggal.
Di Kompleks Dago Asri.
Kota Bandung, Kamis siang.
Olah TKP berlangsung tertutup.
Eril ditemukan tidak bernyawa pada Rabu siang di rumah kos yang sudah ia tinggali.
Semenjak mulai kuliah di salah satu perguruan tinggi di Kota Bandung.